Ketika salah satu poin dari tuntutannya itu adalah melakukan pemilu ulang tanpa Prabowo Gibran, mendiskualifikasi Prabowo Gibran.
Tapi ini kan ada respon dari Prof. Yusril yang menyatakan ini semua udah terlambat. Gimana respon Anda soal itu?
Ya, untuk membangun bangsa ini nggak ada kata terlambat.
Karena di atas hukum ada etika dan moral.
Maka Prof Yusril juga tidak hanya bicara hukum prosedural, tapi di atas hukum ada etika dan moral.
Nah, beliau berbicara juga dengan nuraninya, dengan pengalaman-pengalaman dari perjuangan bangsa ini.
Nah, ini yang kita lihat, dan secara konsepsi, secara prosedural pun ini hak konstitusional yang dimiliki oleh Ganjar Mahfud.
Bagaimana kita mau bicara hasil kalau kita tidak berbicara proses?
Tiba-tiba lahir seorang bayi tanpa suatu proses.
Bagaimana seorang mencapai gelar doktor tanpa dia mencapai mengikuti suatu proses? Tidak bisa.
Dan ini sangat berbahaya. Argumentasi dari Prof. Yusril sangat berbahaya.
Ya, termasuk terkait dengan agama sendiri.
Karena nanti kita tidak bisa mengajarkan sesuatu yang baik tentang adab, tentang nilai-nilai kejujuran, tentang budi pekerti.
Sesuatunya hanya berorientasi kepada hasil.
Istilahnya kamu melakukan kecurangan masif, ibaratnya silakan kamu melakukan segala cara, yang penting hasil tercapai.
Ini nggak bisa dibenarkan dengan cara pendidikan agama sekalipun, pendidikan budi pekerti sekalipun.
Kita justru harus melihat proses ini yang kami harapkan hakim Mahkamah Konstitusi melihat satu rangkaian ini.
Di program ini juga saya sempat ngobrol sama Mas Budiman Sudjatmiko ya.
Terlalu fantastis suara kita ini turun dari 58 menjadi 49 gitu ya.
Dan pasti keguncangan politiknya luar biasa jika itu terjadi.
Entah pada kami, entah pada KPU, entah pada pasangan satu.
Mengada-ngada, ya. Mengada-ngada menurut Anda? Mengada.
Sampai menjatuh 58 menjadi 49 hanya untuk bisa masuk putaran kedua.
Kalau itu kemudian diputuskan padahal buktinya.
Saya yang nggak yakin itu bisa terbuktikan.
Mana mau orang disuruh pemilu ulang.
Nanti yang ada malah jadi chaos. Gimana tuh respon Anda?
Ya, persoalannya bukan pada mau atau tidak mau.
Persoalan adalah hak konstitusional yang kemudian kami sampaikan.
Emangnya nggak ada itu tekanan kepada kepala desa?
Sebenarnya nggak ada istana dipakai untuk melakukan pengorganisasian.
Emang tidak ada tekanan-tekanan dari aparatur negara?
Itu semua kan secara telanjang di depan kita terjadi.
Lalu sekarang orang berlomba-lomba.
Ada ajudan Pak Jokowi.
Ya, sekretaris semacam itulah David.
Yang mau dicalonkan sebagai bupati di Boyolali.
Ada sekretaris pribadi Ibu Iriana yang akan menjadi Wali Kota Bogor. Wali Kota Bogor, ya?
Lalu ada istri Mas Kaesang diusulkan menjadi Bupati Sleman.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Prof. Ikrar Nusa Bhakti berulang kali saya ulang.
Karena saya sangat kagum dengan beliau.
Sebenarnya ada preseden hukumnya.
Usianya itu karena usia masih terlalu muda.
Ketika di Sabu Raijua.
Bupati dari PDI Perjuangan namanya Orient.
Apa yang dipersoalkan? Bukan pada hasil.
Tapi ada proses penetapan dia sebagai calon.
Yang saat itu berkewarganegaraan ganda.
Ini kan sama, bisa dianalogikan.
Adalah Mas Gibran yang tidak memenuhi syarat.
Bukan ada harapan, ada preseden hukumnya.
Ada ideologi yang di atasnya.
Tapi kan gini Mas, Anda juga sempat katakan,
Ada abuse of power di sana.
Artinya kita melawan kekuasaan.
Untuk kemudian menegakkan demokrasi kan.
Nggak mungkin saat itu mengalahkan Pak Harto.
Termasuk untuk membunuh rakyatnya.
Maka mereka sepakat, boleh jadi kita
Diadu domba oleh presiden.
Tidak mampu menyelesaikan konflik.
Almarhum disebut sebagai melawan negara.
Konsolidasi ideologi. Yang kita lawan adalah
Demi keluarga, demi anaknya.
Kami patriotik, kami nggak akan pernah melawan negara.
Kami nggak pernah melawan di luar jalur hukum.
Terhadap kekuasaan demi keluarga.